Apa? Kamu lapar, ha?

Mas Sakit.
Jangan.

Segala lagi. Minta dikasihanin ya?
Dengar ya, sekarang
Kamu tuh gak ada.
Tahu ke mana. Jadi.
Kamu nggak ada lagi yang nolongin.
Duduk-duduk aja.
Beras di warung.
Berdua ganti baju. Setelah itu bersihin dapur. Cepat!
Kayaknya Pak Rudi ada masalah. Pak Rudi jujur.
Aja, ada apa?
bawanya apa lagi sih itu anak
Apa-apa. Terima kasih. Kami dari Komnas
Mengkampanyekan stop kekerasan.
Terhadap anak. Karena saat
Kekerasan orang tua.
Biasa seperti menjewer, mencubit.
Penganiayaan.
Berat dan pembunuhan.
Dan ini yang harus kita.
Nggak penting, ngapain ngurusin orang?
Urus saya diri sendiri. Aduh, apa lagi sih tuh?
Cukup apa?
Hukuman yang Mama kasih? Hah?
Jongkok! Jongkok! Sambit kamu.
Pungut.
udah pulang ya ampun
Ayo bangun. Hehehe. Siapa suruh pakai tangan? Hah? Siapa yang suruh pakai tangan? Jangan pakai tangan. Pungut.
Mulut kamu. Ayo cepet bungkus pakai mulut kamu. Malam ini kamu
Nggak makan, makan tuh.
Semua beras yang ada di
Kamu. Mah, kasihan Dev, Mah. Biar Roni yang bantu.
Dev mungutin.
Aja ya, Ma ya. Iya, Ma. Udah.
Udah, jangan sok.
Lawan, mau mama gampar.
Kamu tuh. Sana, sana, sana. Masuk. Tapi
Gini, hah, ayo, pungut.
Wah, ayo cepat.

Air tumpah, kamu.
Dasar anak tolol.
Mandi. Jorok banget sih. Bersihin pakai baju lagi.
Besok kamu ke sekolah pakai baju itu lagi.

Aku haus. Aku haus. Rasanya.
Kasih Tuhan. Pak, buka pintu dong, Pak. Aku lapar, Pak. Pengen makan, Pak. Buka pintunya dong.
Maunya apa lagi sih tuh anak?
Bukain pintu dong, Pak. Aku lapar. Aku pengen makan. Eh, bisa diam nggak sih? Berisik! Makan, Pak.
Cengeng banget.
Kamu gak bakalan pulang.

Jangan.
Kasian betul.

Yang ada apa? Si Devi jadi
Pasaran lagi. Bingung cari duit ke mana?
Hari gini. Ada.
Susah. Ganggu aja.

masa ini aku mau ke rumah
San, kamu tuh gimana?
Sih? Emang kamu tuh gak
Kasih sedikit pun.
Si Dev. Kasian kan?
Tapi aku takut sama.
Nanti dihukum.
Kebangetan banget sih jadi orang.
Ayo bobo.
masa ini aku mau ke rumah

masa ini aku mau ke rumah
masa ini aku mau ke rumah
masa ini aku mau ke rumah
Aku
Aku